Scarring effect itu kalau kita bedah nih kata-katanya kan scar, luka.
Ketika kita mencoba produktif lagi kan itu menantang gitu, Mas.
Tentu kalau dari pengamatan kami pribadi ya, memang kita tuh sedang transisi.
Masa pemulihan, karena kita tahu di masa pandemi ada beberapa usaha yang tutup.
Ketika mereka mengurangi karyawan, yang karyawan ini dia pindah sektor kerjaan.
Dia harus pelatihan lagi, dia harus belajar sesuatu yang baru.
Nah, kalau misalnya dia belajar sesuatu yang baru, misalnya tadinya dia di pabrik sepatu, terus jadi pabrik elektronik.
Nah, membahas mengenai produktivitas untuk mencapai keuangan yang inklusif.
Sebenarnya ini apa dan kenapa terkait dengan inklusi keuangan sih, Mas?
Inklusi keuangan tuh kan sering banget ya digaungin ya.
Ya, inklusi keuangan itu ya keuangan untuk semua.
Dengan keuangan yang menjangkau terutama UMKM, perempuan, pemuda.
Itu tuh bisa meningkatkan perekonomian kita.
Nanti gainnya juga akan kita rasakan bersama.
Karena selama ini bisa dikatakan mereka kurang terjamah pada potensial.
Bagaimana mereka dari UMKM, kepemudaan, dan juga dari wanita itu mendapatkan.
Kita sudah sangat baik ya dalam pengembangan akses keuangan.
Karena semula sekitar 10 tahun yang lalu akses keuangan kita tuh baru 20%.
Karena memang masih banyak kaum yang belum tersentuh oleh keuangan digital.
Nah, sekarang dengan makin banyaknya telepon seluler, makin banyaknya jasa keuangan.
Jasa sistem pembayaran, atau perbankan.
Itu sekarang akses keuangan itu terus berkembang angkanya gitu.
Dan sekarang sangat mudah kan mendapatkan layanan pembayaran gitu.
Lewat handphone aja kita udah bisa bikin usaha, ekonomi digital gitu.
Jadi gimana caranya kita juga merengkuh lebih jauh lagi itu terutama ke pemuda, perempuan, dan UMKM itu.
Nah, menarik juga tadi Mas Arman tadi sampaikan.
Kalau untuk detik ini Mas, investasi untuk anak muda mungkin usia 20-an awal nih.
Yang masih, aduh aku bimbang, masih bingung dan sebagainya.
Apa nih saran terbaik untuk mungkin generasi tahun usia 20-an awal kira-kira?
Saya pribadi sih merasa nggak ada investasi yang lebih baik daripada investasi kepada diri sendiri.
Kesehatan, pendidikan, ambil kursus, terus kita ikut pelatihan.
Ya juga untuk bisa menangani scarring effect tadi gitu.
Produktivitas orang udah mulai belum terbiasa dengan kondisi yang era new normal ini.
Di situ saatnya kita cari ilmu baru.
Kita nggak apa-apa, kita harus shifting ilmu kah atau kita kembangin ilmu yang ada, itu balik ke pilihan.
Tapi kalau misalnya investasi, tentu yang paling optimal adalah ke kita sendiri.
Namun kalau kita bicara investasi supaya uang kita bertambah secara konkret.
Kalau untuk investasi yang tepat buat misalnya anak muda yang baru terima gaji gitu ya.
Apa pun investasinya, pertama-tama yang perlu kita sadari dan pahami itu do your own research dulu gitu.
Kita kenali juga diri sendiri, seberapa kita mau ambil risiko gitu.
Nah, kita harus tahu apakah kita siap dengan risiko investasinya itu yang paling utama.
Apakah kita sudah menganggarkan financial?
Plan kita pribadi berapa untuk nanti untuk kebutuhan sehari-hari.
Berapa nanti untuk investasi pribadi yang tadi kita bahas tadi.
Atau nanti juga untuk uang dingin lah istilahnya, untuk supaya uang beranak jadi uang gitu.
Kan istilahnya gitu. Nah, kalau secara umum sih kalau bisa ya yang sudah jelas track recordnya 10 tahun.
Saya track record 10 tahun atau 5 tahun lah.
Minimal 5 tahun udah ada trennya.
Itu kalau saya pribadi, riset dulu dengan timeline yang panjang, dia punya history. Berarti riset dulu berarti ya? Riset dulu.
Memang kalau Mas Arman menilai sekarang itu generasi yang untuk 20-an awal dan juga 20 akhir atau 30-an itu.
Pada umumnya tuh banyak yang mencampur aduk antara investasi dan greedy.
Itu investasi sekarang itu kadang berbasis ekspektasi.
Kebanyakan investasi sekarang tuh berbasis mimpi.
Mimpi jadi sultan, ya kan? Mimpi ya berbasis cuan aja gitu.
Tapi nggak pernah lihat sad story-nya kan, selalu yang dilihat kan success story-nya.
Oke, kali ini Yose mau baca pertanyaan yang sudah masuk melalui DM.
Ini ada pertanyaan nih, Mas Arman. Dari, oh, dia pelaku UMKM, Mas. Iya.
Ini bisa bantu apa nih saya sebagai pelaku UMKM? Gimana, Mas?
Kalau dari Bank Indonesia sendiri itu punya banyak program ya tentunya.
Tetapi yang bisa kita ambil contoh itu misalnya dari jasa pembayaran.
Sekarang akses keuangan sudah mudah sekali diakses lewat handphone.
Nah, itu kan sangat memudahkan dunia usaha gitu.
Untuk melakukan transaksi pembayaran dan makin mudah orang bertransaksi.
Makin banyak, makin laris dagangannya.
Nah, Bank Indonesia juga punya banyak program untuk onboarding UMKM.
Jadi bagaimana UMKM ini bukan hanya diberi bantuan berupa materi begitu saja.
Kita benar-benar mengawal UMKM itu dalam program onboarding UMKM.
Jadi UMKM itu diberikan banyak bantuan teknis supaya dia naik kelas.
Dia naik kelas bisa menjadi favorable bagi lembaga pembiayaan.
Nah, kita juga punya terus supaya business matching.
Kita temukan dengan agregator.
Nah, secara konkretnya Bank Indonesia sudah menyelenggarakan Karya Kreatif Indonesia.
Yang kemarin untuk tahun 2002 ini berlangsung tanggal 27 Mei itu.
Kemudian juga kita punya showcase dan pameran sampai ke Dubai,
Sampai ke Korea Selatan.
Dan juga kemarin ada coffee tasting di London.
Itu kita mempromosikan produk-produk UMKM kita yang potensial sampai ke mancanegara gitu.
Jadi kita bukan hanya ngasih ikannya nih.
Tapi juga pancingannya sampai ke seluruh dunia gitu.
Terima kasih sudah Mas Arman sudah datang.
Semoga bisa menjadi inspirasi dan langsung berkarya ya Mas ya.
Hidup kesepian tanpa kekasih.